Bersama Anda Francisco Don Asiano mengawali Kompas Siang.
Saudara, tawuran dua kelompok warga di kawasan Pasar Gembrong, Jakarta Timur.
Pertikaian kelompok warga yang masih bertetangga ini.
Tak kunjung berakhir meski sebelumnya telah sepakat berdamai.
Bambu, bahkan senjata tajam.
Mewarnai tawuran dua kelompok warga di tengah ruas jalan Basuki Rahmat.
Jatinegara, Jakarta Timur pada Sabtu pagi.
Kedua kelompok saling serang di tengah ruas jalan.
Tanpa memperdulikan keselamatan diri dan juga orang lain.
Suara letupan petasan yang digunakan untuk menyerang lawan.
Juga terdengar di tengah-tengah lokasi tawuran.
Hingga kini belum diketahui pasti pemicu tawuran kedua kelompok warga ini.
Membuat pengendara tak berani melintas.
Dan kemacetan arus lalu lintas pun tak terhindarkan di sekitar lokasi tawuran. Padahal kayak gini.
Terus sudah seminggu dua kali ini juga. Biasanya hari Minggu enggak.
Terus nggak tahu. Oh ya, anak muda itu biasa. Udah bisa di ini udah pada.
Tangan ini udah sepakat damai, nggak bisa juga. Udah. Pak, ini harapannya apa nih, Pak? Ya ini kalau kayak gini terus ya masyarakat kayak gini.